Pur, lu udah periksa ke dokter?
Ya gigi lu lah.
Belum, Pok. Ani sih udah nyuruh ke dokter.
Eh, Pur, dengarkan aku.
Nanti kalau kau ke dokter, gigi kau itu akan dibor.
Alamak, sakitnya luar biasa, Pur.
Kau tak percaya?
Bu, sabuk bapak mana ya?
Ya, Mas Pur, tunggu sebentar.
Bu, nih sabuk Bapak.
Bunga jalan dulu ya.
Pak, sabuknya ada di sini.
Kok bisa di sini?
Bapak berangkat ya.
Kenapa? Kok cabi gitu? Sakit gigi, Bunga. Bapak.
Bunga, Bunga. Kamu jangan bercanda seperti itu.
Bapak juga udah telat.
Ayo Mas Pur. Jadi siapa nih yang mau naik duluan ini?
Ayolah berdua sekalian langsung naik yuk.
pak padan dulu ya
Dah, jalan Om.
Ribu dong.
Kan sekali jalan.
Biasanya kalau di rumah saya ke pangkalan berapa?
Eh, Pak, Pak.
Ya memang sih sekali jalan.
Tapi kan saya bawa dua orang, berarti kali dua, 20.000.
Saya bawa orang gede-gede lagi.
Nih, kasih ya.
Maafin abang ya, abang belum bisa beliin baju lo yang baru.
Yang, lu ngambek?
Tati masih bisa pakai baju emak yang lama kok nih.
Masih bagus kan?
Ya muat lah, Bang.
Emang Tati gendut?
Ya gendut juga kan bini gua.
Bang Ojak udah jalan.
Hah? Jalan ke mana? Saya nggak ke mana-mana.
Kan saya gojek juga pakai motor.
Maksud saya, Bang Ojak ngojek nggak?
Yaudah, anterin saya ke pasar ya.
Kenapa lu, Pur?
Pantas saja pipi kau jadi melar, Pur.
Kalau kata orang-orangku dulu di kampungku dulu.
Lebih baik sakit gigi daripada sakit hati.
Itu sih kata lagu dangdut.
Lu udah periksa ke dokter?
Ya gigi lu lah.
Ani sih udah nyuruh ke dokter.
Nanti kalau kau ke dokter.
Gigi kau itu akan dibor.
Sakitnya luar biasa, Pur.
Kau tak percaya apa yang aku ucapkan?
Belum lagi kalau dokter itu banyak pikiran.
Gigi kau itu akan dibor terus.
Sampai tembus ke pipi kau.
Periksa ke dokter, Gi.
Ya, kalau memang kau ingin sekali ke dokter, tak masalah lah.
Sebagai kawan, aku hanya mengingatkan kau.
Lebih baik gigi kau ganti dengan gigi emas.
Bisa aku bantu.
Gak usah, Bang, gak usah.
Mas Pur langsung meluncur.

es dawet segar
Ih, kok jadi bengkak gitu sih?
Ih, apaan sih? Enggak dong.
Gue salah tebak dong.
Ih, kemarin aku udah browsing.
Kamu perhatian banget ya sama gue.
Terima kasih ya.
Tolong lu bawain sarapan buat Sudin.
Jangan sekarang ya, Nyak.